Keji sekali ya perbuatan orang-orang sekarang ini.
Tanda-tanda akhir zaman makin hari makin jelas kelihatan ya, Bu.
Iya, Pak. Katanya tanda-tanda akhir zaman adalah kekejian dan pembunuhan.
Saya permisi, Pak, ya.
Kenapa warga marah-marah sama kita, Bu?
Biar ibu yang hadapin mereka.
Kalian di sini aja.
Ibu kalian sudah nggak ada.
Kamu yang membunuh Mimin.
Kamu harus bertanggung jawab.
Saya bukan penjahat.
Saya bukan pembunuh.
Kalian sama kejinya sama Wawan.
Karena main hakim sendiri.
Kalian sudah membunuh Mimin.
Pak, Pak, dia aja yang taruh polisi, Pak.
Dia yang telah bunuh Mimin, Pak.
Kalian keterlaluan.
Tapi kan kami nggak bikin Mimin mati.
Kamu yang bikin malu.
Ayo kita bawa ke dalam.
Kita harus urus pemakamannya.
Kenapa warga membenci keluarga kami?
Kenapa tega membunuh ibu kami?
tegah membunuh ibu kami
Kepergok merampok dan membunuh Pak Andi warga di sini.
Terus Bapak mencoba untuk melarikan diri.
Tapi Bapak keperosok ke dalam sumur.
Dan di sumur itu Bapak menghirup gas.
Itu yang menyebabkan Bapak meninggal.
Dan itu juga yang membuat warga di situ benci sama keluarga kita.
Kekejian dan pembunuhan adalah salah satu dari tanda-tanda akhir zaman.
Nanti Paman akan jelaskan.
Sekarang sebaiknya kita urus jenazah ibu kalian.
Kenapa sih lo cepet banget nyuruh paman jual rumah ini?
Lo masih percaya sama dia?
Orang yang telah nyebabin bapak kita terbunuh.
Ya lagian aku tuh bingung.
Mas Robi kan sekarang udah tinggal di Jakarta.
Mana mungkin sih Mas Robi itu sempat buat ngurusin penjualan rumah ini.
Lagian aku juga sekarang mau tinggal di Jakarta aja.
Aku mau kerja di sana.
Aku bosan tinggal di kampung.
Jadi lo mau pergi ke Jakarta?
Yaudah pergi aja.
Malah gue bakal tinggal di sini.
Gue bawa anak bini gue tinggal di sini juga.
Kebetulan rumah orang tua dia ada di sini kok.
Biarlah pabrik konveksi tetap di Jakarta.
Mas Robi tuh ngapain lagi sih tinggal di sini?
Mas Robi tahu kan?
Semua warga sini tuh udah musuhin keluarga kita.
Keluarga kita tuh dicap sebagai keluarga pembunuh dan perampok.
Kalau kita tinggalin kampung ini, mereka tuh akan senang.
Dan keluarga kita akan terhina selamanya.
Tapi kalau kita tetap tinggal di sini, punya rumah mewah,
Mungkin sikap mereka akan beda sama kita.
Buat apa kamu ke Jakarta?
Masalahnya kan sudah selesai.
Warga nggak akan berani lagi mengusik-usik kamu dan Robi.
Tinggallah bersama kami.
Insya Allah aman.
Paman sama Bibi tuh gak usah sok baik sama Marwah.
Kalau paman emang sayang sama keluarga Marwah.
Harusnya paman tuh ngebelain bapak.
Dan Mawar juga pasti bakalan bisa kumpul.
Sama keluarga Mawar sekarang.
Pokoknya kalau rumah kami udah kejual.
Soalnya minggu depan Mas Robi bakal tinggal di kampung sama istrinya.
Dan dia bakal nempatin rumah orang tua istrinya.
Udah, Mara pergi dulu.
lallah tuhan menggeramkan ayah
semoga sem screen lebih ada tour dari si pemerintah ini
saya menghubungi mu s selamat hari
Siapa kamu?
kuah kesetakan si penjajah dirinya
Hahaha.
Uang dari mana tuh, Mas?
Udah jangan banyak nanya.
Yang penting urusan pabrik beres kan.
Ya bukannya kayak gitu.
Aku berhak tahu dong.
Kamu dapat uang sebanyak itu dalam waktu singkat dari mana?
Apalagi aku perhatiin.
Setiap kamu dapat uang banyak,
Pasti ada berita perampokan atau enggak pembunuhan warga.
Eh, jangan mentang-mentang dulu bapak gue pembunuh dan perampok ya.
Terus lu sama-samain gue.
Harusnya lo tuh bersyukur, tau nggak?
Pabrik lo tuh udah gue selamatin dari kebangkrutan.
Bu. Pak, ada apa, Pak?
Di kampung ini kok banyak sekali orang meninggal?
Ada kejadian apa ya?
Ada perampokan dan pembunuhan tadi malam, Pak.
Tiga orang warga tewas.
Dua orang suami istri.
Yang satunya lagi seorang kakek.
Keji sekali ya perbuatan orang-orang sekarang ini.
Tanda-tanda akhir zaman.
Makin hari makin jelas kelihatan ya, Bu.
Katanya tanda-tanda akhir zaman.
Adalah kekejian pembunuhan.
Saya permisi, Pak, ya.

Mobilnya?
Eh, kenapa sih?
Lo gak langsung balik ke rumah gue?
Malah ke rumah paman.
Iya kan emang harus ke sini dulu.
Soalnya baju mama tuh sisanya dibawa sama bibi.
Kemarin waktu pindahan.
Uang hasil jual rumah udah dikasihin ke rumah Sobi semua kan?
Kalau pakai pakai aja.
Tapi kalau gue butuh duit,
Gue jual lagi ya.
Oh, nggak asik banget sih.
Kamu gak apa-apa?
Bibi tuh kasih makan apa sih dia sampai muntah-muntah kayak gitu?
Bibi mau ngeracunin dia ya?
Tega benar kamu nuduh Bibi.
Dari kemarin sejak dia datang dari Jakarta juga dia sudah mulai malas makan.
Maunya makan buah.
Ya jelas aja kalau lambungnya sakit.
Ya paksa makan.
Bibi tuh sama aja sama paman ya.
Kayaknya seneng banget ngeliat kita tuh mati.
Bisa gak sih gak berisik?
Bikin perut aku tuh makin mual, tau gak?
Kalau lo balik dari Jakarta tuh.
Langsung pulang ke rumah gua.
Udah saatnya kita tuh menyingkir dari sini.
Siapa yang mau menyingkir?
Gak ada kok, Paman.
Ih, apaan lagi sih?
Aku tuh pusing tau gak?
Aku pergi Jakarta aja.
Aku bosan di sini.
Dengerin Mas sama Paman selalu aja ribut.
Tapi lo harus dengerin gue ya.
Kalau lo balik lagi dari Jakarta.
lo jangan balik lagi kesini ya
Tapi lo harus denger ya omongan gue ya.
Mau pergi jauh kok nggak pamit sama orang tua.
Jangan berharap banyak deh, Paman.
Kami bukan anak paman.
Saya gak mau hamil.
Cuma aja gue habisin duit gue buat pabrik ini.
Kalau hasilnya kayak gini juga.
Karyawan untuk gajinya.
Gue juga lagi mikirin gimana caranya buat bayar gaji mereka.
Gimana kalau kita pinjam ke bank aja?
Terus kita gadein rumah kita, ya.
Mestinya gue gak ambil pesanan dari luar negeri itu.
Mas, ya kita kan nggak tahu kalau hasilnya kayak gini.
Dan kita juga nggak tahu kalau perusahaan luar negeri itu ternyata penipu.
Setelah kita kehabisan modal untuk menyediakan permintaan mereka.
Mereka dengan seenaknya aja membatalkan semua ini.
Yang kita harus pikirkan sekarang.
Gimana caranya kita gaji karyawan yang belum dibayar.